Tidak saja membuat aksi yang melanggar aturan, dalam beberapa bulan terakhir aparat berwenang di Bali juga mengamankan beberapa warga negara asing yang melanggar aturan bahkan dinyatakan mengalami gangguan kejiwaan.
Warga negara asing ini diamankan dan sempat menjalani perawatan oleh dokter ahli jiwa di rumah sakit.
Ulah warga negara asing yang meresahkan akibat mengalami gangguan jiwa hingga menjadi viral di media sosial, di antaranya laki-laki yang mengamuk dan berteriak-teriak di kantor dinas di kawasan Renon Denpasar pada April lalu.
WNA ini diduga mengalami depresi berat.
Selain itu pada Mei, seorang perempuan asal Jerman, DT, tampil tanpa busana dalam pertunjukan tari di Ubud.
Ia diduga mengalami gangguan jiwa akibat kehabisan bekal.
Pada bulan yang sama, perempuan asal Denmark CAP memperlihatkan alat kelaminnya saat berada di atas motor di kawasan wisata Kuta.
Ia diduga mengalami gangguan bipolar.
Adapun pada Juli, seorang WNA menerobos masuk jalan tol Bali Mandara dan mengadang kendaraan di jalan.
Aksi yang sempat menjadi viral di media sosial ini diduga dilakukan karena depresi.
Kepala Satpol PP Provinsi Bali, Dewa Nyoman Rai Darmadi menyatakan,
Sedikitnya 5 WNA ditangkap dalam beberapa bulan terakhir berkat adanya laporan dari masyarakat.
Khusus Satpol PP, ya, baik provinsi maupun kabupaten, hampir 5 ODGJ yang kami tangani.
Apa itu mereka ngamuk-ngamuk di perkantoran, apa itu di tempat umum, di tempat objek wisata, seperti itu.
Namun demikian, tindak lanjut sampai penanganan ke deportasi itu tentu menjadi kewenangan dari Kumham.
Sementara itu, psikiater RSUP Prof.
Profesor Ngurah Denpasar Ida Ayu Kusumawardani menyebut,
WNA dengan gangguan jiwa yang dirawat di rumah sakit rata-rata mengalami gangguan bipolar dan mood swing.
Serta terpengaruh minuman beralkohol.
Rata-rata mereka ini gaduh gelisah, jadi tidak bisa mengontrol dirinya dan mengganggu lingkungannya.
Nah, itu salah satunya. Setelah kita evaluasi ternyata dia ada minum alkohol yang terlalu tinggi.
Berdasarkan data dari RSUP Prof.
Ngurah Denpasar sejak Januari hingga Juli 2020.
WNA yang dirawat akibat mengalami gangguan jiwa 33 orang.
Sedangkan pasien di Rumah Sakit Jiwa Bali Bangli 19 orang.
Pasien WNA ini berasal dari berbagai negara dan yang terbanyak dari Australia, Rusia, serta Ukraina. Ayu Ngurah Dewi, I Gede Nyoman Wiryadinata, Denpasar, Bali.